Tadi sih ada tiga anak kecil, Bu, yang datang ke sini beli sate gurita.
Tapi mereka pakai topi sama masker.
Yang satu kurus, yang dua gendut-gendut.
Yang satu cewek, yang dua cowok.
Itu pasti Rafa, Mochi sama Adam.
Iya benar. Terus mereka sekarang di mana?
Saya nggak tahu juga, soalnya setelah dia beli sate gurita, mereka langsung keluar.
Pak Rete yang nyuruh nyarinya. Jadi kan saya ya enak sama warga, Pak Rete aja yang nggak enak.
Ya maksudnya saya nyusahin Pak Rete mah gak apa-apa, gak ada rasa gak enak gitu.
Udah, kita cari lagi deh.
Rafa, kamu di mana sih?
Biasanya Rafa taruh topi di sini.
Jangan-jangan dia pakai lagi.
Di lemari baju-bajunya nggak ada yang dibawa.
Pasti dia perginya nggak jauh.
Tapi buat apa dia mecahin celengannya?
Aku nggak habis pikir buat apa Rafa menceng celengannya.
Pasti dia pergi sama Adam sama Mochi juga.
Mereka mau pergi ke mana ya?
Jangan-jangan dia mau kasih uang itu buat fakir miskin.
Atau mau dibeliin sesuatu?
Ya, soalnya waktu itu Mochi minta tolong sama aku.
Suruh beliin sate gurita.
Tapi aku gak mau.
Diteror sama hantu gurita itu.
Jenny, tadi Adam sama Rafa ke sini nggak?
Tadi sih ada tiga anak kecil, Bu, yang datang ke sini.
Tapi mereka pakai topi sama masker.
Yang satu kurus, yang dua gendut-gendut.
Yang satu cewek, yang dua cowok.
Itu pasti Rafa, Mochi sama Adam.
Terus mereka sekarang di mana?
Saya nggak tahu juga.
Soalnya setelah dia beli sate gurita,
Mereka langsung keluar.
Wah, ke mana ya perginya Rafa, Adam sama Mochi?
Tapi setidaknya kita udah tahu.
Di sate gurita di sini.
Mereka harus nyamar pakai topi.
Ya biar dia nggak dikenalin lah.
Terus biar nggak ada yang tahu kalau dia itu beli sate gurita.
Atau supaya nggak diganggu sama hantu gurita itu.
Ini cairan yang disemburin sama hantu gurita itu.
Pasti gak jauh-jauh dari sini.
Kenapa tuh anak pada main sampai ke sini?
Hah, jadi tahu deh apa yang kita kerjakan di sini.
Benar, Bos. Kalau udah seperti ini,
Semuanya kita bisa repot, Bos.
Mereka udah tahu apa rahasia kita.
Terus kita harus ngapain, Bos?
Nanya mulu, ikut berpikir loh.
Cepet banget bilangnya.
Bangun dong.
Aduh, bangun dong.
Bangun kali Kak Bella.
Ini aku udah pusing nih.
Tapi aku lapar.
Hantu gurita itu bohongan.
Itu hantu palsu, Kak. Udah ketahuan banget.
Jadi kalian sudah tahu.
Kalian mengikuti saya.
Kurang ajar kalian ya.
Kalau saja kalian nggak tahu.
Saya nggak mau repot-repot.
Kenapa sih, Mang Cahyo?
Harus ngelakuin ini semua.
Kalian mau tahu?
Semua ini gara-gara kalian sering jajan di warungnya Bu Jenny.
Boleh, Kakak.
Abang, sini mampir yuk. Seafood guritanya lagi diskon nih, banyak.
Ayo, Mas.
Aku mau angkat awal.
Dia bawa capitnya.
Kok berat banget awakmu yo. Adam. Adam. Adam. Kunaon atuh teh?
Kita mah nggak tahu.
Coba Pak RT tanya aja Bella sama April.
Ceritain itu ada apa?
Kenapa itu pada cemong-cemong gitu? Kenapa?
Mereka pingsan di jalan.
Jadi kita minta tolong deh.
Buat bawa mereka ke sini.